Di Jakarta harga telur ayam terus melonjak di sejumlah pasar tradisional.
Salah satunya di Pasar Senen, Jakarta Pusat.
Harga telur ayam mencapai Rp27.000 per kilogram.
Biaya pakan ternak yang tinggi menjadi penyebab kenaikan ini.
Harga telur ayam terus mengalami kenaikan di sejumlah pasar tradisional.
Seperti di Blok 3 Pasar Senen, Jakarta Pusat.
Jika biasanya telur ayam negeri dijual Rp24 hingga Rp25.000.
Kini sudah menembus Rp27.000 per kilogram.
Kenaikan ini dikeluhkan oleh para pedagang.
Melonjaknya harga membuat pendapatan mereka berkurang, bahkan sepi pembeli.
Para pedagang menduga harga pakan ternak yang naik.
Menjadi salah satu penyebab harga telur ayam terus meroket.
Iya, pakannya naik, jadi telur otomatis ikut naik.
Stok kemarin-kemarin sih kosong, susah nyarinya.
Sekitar bisa 29-an lah, sekarang masih 27 sih.
Telur lagi melambung tinggi ini.
Dari habis Lebaran dari 22, 23, langsung 27 ini.
Pakan ternak juga alasan katanya naik juga.
Pergantian ayam kan, ayam di akhir ganti ayam baru, jadi telur berkurang gitu.
Permintaan di Jakarta banyak, jadi otomatis mahal.
Tapi kalau selama ini stok masih ada sih ya stok permintaan.
Sebagian ada yang kosong, ada yang masih ada gitu.
Otomatis semuanya yang tadinya belinya dikurang-kurangin gitu.
Selain berdampak pada para pedagang, konsumen juga banyak yang mengeluh.
Khususnya bagi mereka yang berdagang.
Naiknya harga telur membuat berkurangnya pendapatan mereka.
Salah satunya Eneng, wanita 40 tahun yang berdagang martabak telur.
Merasa berat dengan kenaikan ini dan berpengaruh pada pendapatannya.
Dari dua.
Hal serupa juga dialami Agus yang membuka warung.
Akibat naiknya harga telur, warungnya menjadi sepi pembeli.
Dan bingung untuk menjualnya kembali dikarenakan harga mahal.
Cukup berasa lah bagi kita penjual kecil, warung-warung kecil itulah.
Jadi kita ngejualnya bingung jadi kita.
Kalau mahalan dikit kita nggak laku.
Misalnya mau nggak mau kita harus mengimbangi di Pasar Senen ini.
Menurut data dari Perhimpunan Insan Perunggasan Rakyat Indonesia.
Nilai tukar rupiah yang melemah membuat biaya impor semakin tinggi.
Novanaya Antaka, Jakarta.
Forum Peternak Layer Nasional menilai melonjaknya harga telur.
Serta naiknya harga pakan ternak.
Menurut data informasi Pangan Jakarta pada 12 Juli 2016.
Harga telur ayam ras tertinggi terjadi di Pasar Cipete, Jakarta Selatan.
Yaitu Rp30.000 per kilogram.
Dan terendah di Pasar Paseban, Jakarta Pusat Rp26.000 per kilogram.
Dan harga rata-rata telur di DKI Jakarta Rp28.000 per kilogram.
Menurut Forum Peternak Layer Nasional,
Kenaikan telur terjadi karena dua hal.
Yaitu menurunnya produktivitas dan harga pakan ternak yang naik.
Kalau kita lihat kondisi sekarang ini.
Penyebabnya hanya dua.
Yaitu dari tingkat produktivitas sendiri ya.
Di farm, di kandang masing-masing peternak.
Itu tingkat produksinya turun.
Karena kasus penyakit.
Kasusnya apa, penyakit atau apanya masih belum ketahuan sampai sekarang.
Tetapi pihak Dirjen PKH Kementerian Pertanian.
Itu sudah menurunkan timnya ya dari.
Baik dari Dirkeswannya sendiri maupun dari Direktur Pangan.
Untuk melihat penyebab utamanya sih apa sih sebetulnya yang menurunkan.
Padahal dari sisi produksi populasi ya.
Itu saya rasa dalam kondisi saat sekarang sih masih cukup.